Anda kembali di Redaksi Siang.
Api obor Asian Games tiba di Pesanggrahan Bung Karno, Danau Toba,
Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, Selasa malam.
Sebelumnya api obor dibawa konvoi dari Bandara Kuala Namu.
Di Kabupaten Deli Serdang, Selasa sore.
Dan menyinggahi Kabupaten Serdang Bedagai.
Kota Tebing Tinggi, dan Kota Pematang Siantar.
Konvoi pembawa api obor Asian Games.
Mendapat sambutan meriah dari warga Kabupaten Deli Serdang.
Saat berkeliling di Jalan Lintas Sumatera.
Di Lubuk Pakam, Ibu Kota Deli Serdang.
Ribuan pelajar sekolah dasar hingga sekolah menengah atas.
Serta masyarakat lainnya berbaris di sepanjang jalan.
Yang dilalui rombongan pembawa api obor.
Sembari memberi doa dan dukungan bagi dua atlet.
Asal Kabupaten Deli Serdang.
Yang akan berjuang meraih medali di Asian Games.
Yaitu Yolanda Putri di cabang angkat besi.
Dan Welman Pasaribu dari cabang atletik.
Harapan kita dengan obor ini mampir di Sumatera Utara.
Akan mampu memicu semangat para generasi muda.
Kita, para atlet-atlet kita untuk berprestasi.
Kedatangan api obor Asian Games juga disambut.
Antusias pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Selain menjadi motivasi sekaligus mendoakan.
Atlet asal Sumatera Utara yang akan ikut membela negara.
Dalam memperebutkan medali di Asian Games.
Atletnya ada 18 orang dan 3 pelatih dari Sumatera Barat.
Itu harapan kita nanti dengan kegiatan.
akan memperantapnya secara resmi di jakarta
dan itu akan dijalankan
Resmi.
Di Jakarta dan itu akan kita laksanakan.
Dalam waktu dekat ini. Mudah-mudahan atlet kita bisa menyumbangkan yang terbaik untuk bangsa dan negara ini.
Rombongan pembawa api obor juga singgah.
Dan disambut masyarakat dan pemerintah.
Kota Tebing Tinggi, dan Kota Pematang Siantar.
Api obor kemudian dibawa ke Pesanggerahan Bung Karno.
Di pinggir Danau Toba, Kota Parapat, Kabupaten Simalungun.
Di tempat itu, api dinyalakan ke mini cauldron Asian Games.
Oleh Wakil Bupati Simalungun Amran Sinaga.
Agus Supratman, Simalungun.